Seorang warga kota Tasikmalaya terdeteksi di dalam perutnya bersarang paku.
Pasalnya ia memiliki kebiasaan tak lazim memakan paku.
Berdasarkan foto ronsen di perut Wawan.
Warga Tawang, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, terlihat sejumlah paku.
Bahkan dua paku sudah melukai perutnya hingga tembus kulit luar.
Petugas terpaksa membalutnya dengan menggunakan perban untuk hindari pendarahan.
Pria 42 tahun yang berprofesi sebagai buruh bangunan ini.
Mengeluh sakit di bagian perut 2 hari lalu.
Dan kemudian dibawa keluarganya ke rumah sakit.
Tindakan operasi pun harus ditempuh untuk mengeluarkan paku dari perut Wawan.
Pada pasien sendiri dan juga.
Kepada pihak keluarga, memang pasien ini kurang lebih sudah 2 bulan ini ada kebiasaan makan paku ya.
Meski kondisinya stabil, namun Wawan tidak bisa bergerak banyak karena kesakitan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.